Menparekraf Sandiaga Uno kembali mendapat dukungan dalam kontestasi Pilpres 2024 dari ratusan ulama, Habib, Kiai, tokoh Islam, cendekiawan Muslim, serta pemuda Islam daerah istimewa Yogyakarta.
Mereka mendeklarasikan dukungan kepada Sandiaga untuk jadi presiden 2024. Dalam rangka mencari sosok pemimpin yang berkualitas dan bisa membangun bangsa, ratusan ulama, habib, kiai, dan pemuda Islam Indonesia di Provinsi Yogyakarta menggelar musyawarah. Menparekraf Sandiaga Uno kembali mendapat dukungan dalam kontestasi Pilpres 2024 dari ratusan ulama, habib, kiai, tokoh Islam, cendekiawan Muslim, serta pemuda Islam daerah istimewa Yogyakarta. Mereka mendeklarasikan dukungan kepada Sandiaga untuk jadi presiden 2024. Tahun 1994. Dalam musyawarah tersebut muncul nama Menparekraf Sandiaga Uno menjadi presiden 2024.
Sikap tersebut ke masyarakat agar bisa mandiri. Para tokoh agama berharap jika Sandiaga terpilih menjadi presiden 2024 bisa memperbaiki kehidupan beragama yang religius serta pesantren bisa mendapatkan ruang yang lebih besar. Apakah semua semangat?